Minggu siang, massa peserta aksi damai 212 di kawasan Monumen Nasional Jakarta Pusat.
Mulai beranjak meninggalkan lokasi reuni akbar.
Massa kini terpusat di dekat patung Arjuan Wiwaha.
Menjelang selesainya aksi, peserta reuni Akbar 212.
Masih memadati Silang Monumen Nasional Jakarta Pusat.
Meski begitu, sejumlah massa lainnya mulai berangsur meninggalkan panggung utama.
Massa yang datang dari berbagai daerah menggunakan bus.
Nampak mulai kembali ke bus masing-masing.
Ada juga peserta yang sudah mengarah kembali ke stasiun.
Tampak pula Prabowo Subianto yang sudah menyampaikan pidatonya di panggung utama.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sabila Destu.
Di kawasan sekitar Kebon Sirih, Jakarta.
Selamat siang, Destu.
Destu, di saat bubaran masa reuni Aksi Damai 212.
Ini seperti apa situasi di tempat Anda berada di sana?
Selamat siang, Fani.
Perhelatan Reuni Akbar 212 yang berpusat di satu tempat.
Di sekitar kawasan Monas, Jakarta Pusat hari ini.
Memang membuat sejumlah arus atau sejumlah lokasi.
Atau sejumlah jalan di sekitar Monas ini menjadi padat.
Pantauan kami sejak pagi hari tadi.
Kurang lebih pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat.
Banyak massa yang berkumpul sudah mulai bergerak.
Ini dari arah Jalan Juanda, kemudian juga dari Jalan MH Thamrin.
Kemudian juga di Jalan Medan Merdeka.
Ini mereka semuanya bergerak ke satu titik.
Yakni mengarah ke Monas, Jakarta Pusat.
Namun hingga siang hari ini kurang lebih sekitar pukul 11.
Waktu Indonesia Barat. Ini massa sudah nampak mulai beranjak dari
Lokasi panggung utama yang ada di Monas.
Ini mereka sudah terlihat berangsur-angsur kembali dari.
Seperti misalnya para peserta aksi 212 yang datang dari berbagai daerah di Indonesia.
Yang datang menggunakan bus-bus pariwisata.
Begitu mereka sudah mulai beranjak menaiki busnya masing-masing.
Kemudian juga ada juga dari peserta aksi 212 yang sudah mulai mengarah ke stasiun.
Untuk kembali ke rumahnya masing-masing.
Kemudian juga ada juga yang sudah mulai mengarah ke tempat atau lokasi penginapan mereka di sebelum hari ini.
Kemudian juga Fani tadi hadir juga di panggung utama dari lokasi aksi 212 ini.
Ada Prabowo Subianto, kemudian juga ada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan juga ada Amin Rais dan yang lainnya juga ada.
Dan tadi pada pidatonya ini Gubernur DKI Jakarta menyampaikan bahwa
Monas ini memang menjadi lokasi yang diperuntukkan bagi terbuka bagi warga di seluruh Indonesia.
Khususnya warga Jakarta, dan juga dalam pidatonya Anies mengatakan atau meminta doa.
Memohon doa restu dari warga Jakarta khususnya agar masa pemerintahannya ini bisa menjalankan janji-janji kampanyenya pada waktu itu dengan sempurna begitu.
Dan selain itu juga dari Prabowo Subianto mengatakan bahwa.
Lebih tepatnya mungkin menegaskan bahwa kehadirannya di aksi 212 hari ini adalah bukan merupakan agenda kampanye politik.
Karena memang kehadirannya ini adalah untuk mendukung massa yang sudah berkumpul pada hari ini untuk di reuni Akbar 212.